Ini adalah penampilan perdana Sendratari Ramayana di Kompleks Candi Prambanan.
Setelah mandek beroperasi hampir 6 bulan akibat dihantam pandemi COVID-19.
Namun, pementasan yang berdurasi 2 jam ini tak sama lagi seperti sebelumnya.
Para penari menggunakan pelindung wajah saat beraksi di atas panggung.
Berbeda dengan sebelumnya, tarian mereka kali ini juga menjaga jarak.
Para seniman ini mengaku mau tidak mau harus terbiasa dengan kebiasaan baru ini.
Kesulitannya sih ini ya, harus pakai masker gini.
Jadi kan kayak estetikanya agak berbeda gitu ya daripada biasanya, itu aja sih.
Kalau untuk gerakan sebenarnya ya kita mengikuti aja aturannya.
Tapi masih bisa disesuaikan kalau untuk gerakan.
Meski baru digelar sekali ini,
Para penari menyambut baik dan berharap akan ada pementasan-pementasan.
Lintasan berikutnya.
Karena saya selama ini kan biasanya minimal 2 hari sekali pasti melakukan pementasan tari.
Tapi setelah 5 bulan ini ibaratnya kita tidak bisa beraktivitas sebagai seorang seniman.
Ibaratnya ya gimana ya, seperti panas dan diguyur dengan hujan sehari, segar sekali.
Dalam sejumlah adegan tertentu, sangat sulit untuk tidak bersentuhan.
Namun PT Taman Wisata Candi memastikan.
Semua seniman dalam kondisi sehat dan bebas COVID-19.
PT TWC bahkan berencana akan terus melanjutkan sentra tari Ramayana.
Dengan protokol kesehatan dan persetujuan dari gugus tugas penanggulangan COVID-19.
Nah, ini salah satu perdana, kita trial perdana.
Dan ini kita harapkan juga menjadi sebuah evaluasi nantinya.
Bagaimana kita akan membuka secara reguler ya, kita harapkan secepatnya.
Sendratari Ramayana ini diinisiasi.
Oleh KJRI Mumbai dalam rangka perayaan.
Ulang tahun kemerdekaan RI ke-75.
Dan memperingati hubungan bilateral.
Antara Indonesia dan India.
Selain itu, pentas sendratari ini.
Juga dihelat dalam rangka perayaan.
Hari Yoga Internasional yang biasanya.
Digelar di Candi Prambanan.
Namun karena pandemi COVID-19,
Para peserta untuk sementara bisa menyaksikan.
Sendratari ini secara daring.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Daerah Istimewa Yogyakarta.